Ya itu Tin Rin Rin Rin Tin Tin.
Kagak tahu deh gue.
Itu rumah orang bule.
Lu kudu satronin terus tuh rumah orang bule, Tin.
Biasanya nih, Tin.
Segembel-gembelnya orang bule.
Kayak di Jalan Prawirotaman sama di Jalan Jaksa.
Dia bawa dolar banyak.
Itu yang bikin kita bisa tambah kaya.
Ada apaan sih lu?
Kita ini mau buru-buru.
Kebelet kencing gua sebentar ya.
Kelincinya kok kayak binatang.
ih kencingnya kok kayak binatang
Kok mustikanya bersinar?
Pasti ada apa-apanya.
gak bisa keluar
Cepetan tehnya.
Udah aus nih gue.
Ah, Tin, gue heran sama lo, Tin.
Kenapa sih? Kok akhir-akhir ini tiap lo ngepet gagal melulu?
Cuma yang jelas nih, Bang ya.
Waktu pas gue keluar dari rumah nih.
Waktu gue mau ngepet.
Gue ngeliat ada babi tuyul masuk ke pekarangan rumah kita.
Masuk ke pekarangan rumah kita, muke gile.
Jangan-jangan dia mau nyatronin rumah kita nih.
Wah, kalau dia berhasil kita bisa jadi gembel.
Terus gimana?
Langsung nempel terus, Bang.
Ngikutin terus gue ke mana aja gue pergi.
Udah kayak perangko.
Kalau gue pikir-pikir, lo cocok juga jadi biangnya babi.
Jangan-jangan tuh babi kecil pengen nyusu kali sama lo.
Lagian abang sih bukannya jagain lilin malah molor.
Terus, akhirnya gimana itu babi?
Pokoknya rese banget deh, Bang.
Gara-gara tuh babi tuyul nempel terus.
Ya udah, terus jadinya gimana nasib kita?
Eh bang, waktu gue mau ngegesek nih bang ya.
Ya itu Tin Rin Rin Rin Tin Tin.
Kagak tahu deh gue.
Eh, Tin, jadi rupanya itu rumah orang bule.
Wah, lu kudu satronin terus tuh rumah orang bule, Tin.
Biasanya nih, Tin.
Segembel-gembelnya orang bule.
Kayak di Jalan Prawirotaman sama di Jalan Jaksa.
Dia bawa dolar banyak.
Itu yang bikin kita bisa tambah kaya.
Tapi anjingnya itu, Bang.
Mari, silakan masuk.
Silahkan duduk, Tuan.
Bagaimana dengan rumah yang saya jual sama Tuan Freddy?
Oh, tidak ada masalah sama sekali.
Tuan Karjo, baik-baik saja.
Selama ini, Tuan Karjo hanya senang bicarakan masalah-masalah serius.
Kali ini kita santai.
Bagaimana kalau soal babi?
Kenapa mesti babi, Tuan?
Apa Tuan ada masalah dengan babi?
Cuma pada malam kemarin ada beberapa babi yang nyasar ke rumah saya.
Padahal di sini tidak ada orang yang memelihara babi, Tuan.
Saya juga heran.
Ada perempuan yang mengaku dia pemiliknya.
Tapi mudah-mudahan itu tidak berkembang menjadi isu babi ngepet.
Babi ngepet? Apa itu?
Terus terang saya sama sekali tidak percaya hal itu, Tuan.
Tapi sebagai referensi, dapat saya sampaikan begini.
Babi ngepet adalah jalan pintas orang ingin cepat kaya.
Dengan mengubah dirinya menjadi seekor babi.
Dengan demikian maka dia dapat memindahkan kekayaan orang lain ke rumahnya dengan cara gaib.
Itu interesting sekali.
Menarik banget. Bagaimana prosesnya?
Maaf Tuan, sudah saya katakan saya sama sekali tidak percaya hal itu.
Bukankah ini menyangkut masalah budaya, Tuan Karjo?
Biasanya Tuan Karjo senang bicara.
Hal-hal yang aneh, misterius.
Ya, tapi tidak untuk hal-hal yang tidak ilmiah semacam itu, Tuan.
Sudahlah. Mari, mari, mari diminum.
Bol, lu jaga warung.
Rupanya si Cebol dan bosnya tinggal di sini.
Jangan-jangan jualannya itu hasil dari mencuri.
Tuh dia tuh anjingnya, Bang. Oh iya bener.
Din, kata lo tuh anjing kan galak.
Ntar gua tes dulu, bener kagak nih?
Apa jangan-jangan cuma alasan lo aja nih?
hati hati ya bang
Tenang aja.
Orang sio gua anjing juga kok.
Sama, kali-kali aja kita seri. Iya, hati-hati. Lu bener galak. Nah, kita udah nyediain satu lagi nih buat pemacek.
Saya mau tidur. Ayo kembali.
Doa merah aja babi.
Mampus tuh bule, jadi kere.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
Nemenin Mel? Apa nggak cukup, Om? Dari kemarin saya udah nemenin Mel. Masih belum cukup. 3 kali 24.
Apa yang kamu lakukan ke Mel?
Kamu bikin buta Mel.
Pak, yaudah saya duluan ya, Pak.
Kok Putri tahu apa yang saya rasain ya?
Apa ini tanda-tanda?
Kalau saya dan Putri dijodohkan.
Menjadi father and.